Keledai berkulit singa.
Dahulu kala di kedalaman hutan, hiduplah seekor keledai.
Dan dia bukan keledai biasa.
Dia keledai yang ambisius.
Suatu hari aku akan pergi ke bulan dan menyelamatkan kelinci itu dari sana.
Kelinci itu, kelinci yang ada di sana.
Baiklah kalau begitu, bisakah kau mengambil jeruk panas dari matahari itu?
Ya, ya, dan tunggu. Apa kau mencoba mengolok-ngolokku?
Tidak, Tuan Keledai, aku sedang mengolok ngolokmu.
Tapi tidak ada yang bisa meredam semangat keledai.
Dia akan menjadi ambisius seperti biasanya.
Hanya itu, ambisinya terus berubah.
Kau tahu, suatu hari nanti aku akan terbang dengan burung burung itu.
Itu benar, teman.
Dan mungkin aku bisa menggendong.
Menggendongmu di punggungku agar kau bisa merasakan kecepatan.
Dan kemudian mungkin kita bisa.
Kedengarannya bagus, sampai jumpa lagi.
Keledai yang malang, tidak ada satupun makhluk di hutan yang mengerti dia atau semangatnya.
Tapi seperti biasa, dia akan selalu bangkit kembali dan menemukan ambisi baru.
Berita apa yang kau bawa, Rubah?
Singa itu tidak terlihat lagi.
Sudah lebih dari seminggu. Kupikir para pemburu telah menemukannya.
Aku pikir begitu, Tuan.
Jadi, aku tidak bisa mengumumkan dominasiku atas hutan ini atas asumsimu.
Pergi dan bawakan aku bukti nyata.
Kalau tidak.
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
Dulu.
Ya.
Ya, baiklah tuan.
Keledai mendengar percakapan mereka dan bertanya-tanya apa yang terjadi.
Ketika tiba-tiba sebuah apel jatuh di atas kepalanya.
Keledai, keledai, Tuan.
Katakan padaku, keledai, kenapa kau mengupingku?
Aku tentu saja tidak, Tuan.
Aku hanya lewat dan berpikir tentang menikahi seorang putri.
Seorang putri? Maksudmu putri manusia?
Itu benar, Tuan.
Kau tahu, suatu hari aku akan pergi ke kerajaan tempat tinggal putri yang paling cantik.
Dan aku akan melamarnya.
Dan siapa yang bisa menolak wajah tampan seperti ini, kan?
Benar, benar, benar, benar.
Kau pikir aku ini bodoh? Aku akan membunuhmu.
Tidak, tidak, jangan, Tuan.
Percaya pada ucapanku ini.
Keledai ini gila dan memiliki pikiran yang gila.
Minggu lalu ia ingin pergi ke bulan untuk membebaskan kelinci.
Jadi ketika dia memberitahumu bahwa dia ingin menikahi seorang putri, ketahuilah bahwa dia sangat serius.
Mendengar itu, harimau tertawa terbahak-bahak.
Terima kasih, monyet.
Lagi pula aku tidak akan memakan.
Makhluk konyol ini.
Terima kasih yang mulia dan terima kasih monyet.
Pergilah sebelum aku berubah pikiran.
Lalu, keledai yang malang itu pergi dari sana.
Berterima kasih kepada bintang-bintangnya bahwa dia masih hidup.
Sementara itu, hewan-hewan hutan mulai kehilangan kesabaran.
Oh, raja kita belum terlihat selama lebih dari seminggu.
Sudah saatnya kita menerima semuanya sendiri.
Tidak, jangan katakan itu.
Jika sesuatu yang mengerikan telah terjadi pada raja kita, maka hidup kita juga dalam bahaya.
Harimau pasti akan melahap salah satu dari kita.
Kita harus berdoa, kita semua.
Berdoa agar raja kita kembali.
Kalau tidak, kita semua akan.
yang maha kuasa tolong bawa kembali penyelamat kami
Yang Maha Kuasa, tolong bawa kembali penyelamat kami.
Kami bingung di mana dia.
Di sinilah aku berjalan di sekitar hutan ini.
Sedih dan murung, diperlakukan tanpa rasa hormat.
Semuanya mengolok-ngolokku, menertawakanku.
Suatu hari aku akan menjadi raja hutan dan tunggu.
Yang mengejutkan, keledai menemukan kulit Raja Singa tergeletak di bawah.
Kulit Raja Singa?
Para pemburu pasti tidak sengaja menjatuhkannya.
Tidak terlalu memikirkannya, keledai itu mengenakan pakaian itu.
Untuk menghibur dirinya sendiri.
Aku Tuan Singa, lihat aku.
Raja hutan, lihat aku.
Kepala setinggi mungkin, lihat aku.
Begitu perkasa.
Dan bangga, lihat aku.
Dan ketika keledai itu berlari di sepanjang jalan dengan langkah melompat dan kegembiraan dalam iramanya.
Dia tidak menyadari bahwa beberapa hewan langsung mengikutinya begitu mereka melihatnya.
Raja telah kembali, raja telah kembali.
Aku baru saja melihatnya berjalan dengan riang melintasi hutan ini.
Dan sekaligus semua hewan membungkuk kepada keledai dalam kulit singa.
Yang mulia, selamat datang kembali.
Keledai cukup terkejut melihat dia diperlakukan seperti seorang raja.
Kami mulai khawatir tentang keberadaanmu, Raja.
Eh.
Aku baru saja memutuskan untuk beristirahat.
Tapi itu sudah terjadi.
Sekarang aku kembali.
Dan sebagai raja kalian,
Hal pertama yang akan kulakukan adalah mengusir harimau dari hutan.
Aku datang untukmu, harimau.
Raja Singa telah kembali dan dia akan datang untukmu.
Aku mendengar percakapan mereka.
Dia tampak berbeda.
Seperti lebih bertekad dari sebelumnya.
Sebaiknya kau lari, Tuan, karena dia akan datang.
Khawatir akan hidupnya, harimau melarikan diri dari hutan.
Bawa aku bersamamu, Tuan.
Hewan-hewan itu sangat gembira mendengar berita itu.
Mereka semua bersorak dan tertawa memuji raja mereka.
Sang keledai begitu senang melihat hewan-hewan memujinya.
Seolah olah dia adalah singa, raja hutan itu sendiri.
Dan dia tidak bisa menjaga dari mengekspresikan kegembiraannya.
Dengan suara keras dan kasar.
Semua hewan tercengang.
Kau ini bukan Raja Singa?
Hewan-hewan yang marah segera berlari ke arah keledai yang membuang kulitnya.
Dan berlari menyelamatkan diri.
Dia berlari, berlari, dan berlari, dan akhirnya berada di tepi hutan.
Aku menyelamatkan hidup mereka.
Dan ini adalah bagaimana mereka membayarnya.
Jika kau tutup mulut, kau mungkin akan menjadi raja untuk waktu yang lebih lama.
Tapi kau menyerahkan dirimu dengan suara keledai itu.
Sekarang apa yang harus kulakukan?
Ke mana aku harus pergi?
Pertama-tama, hentikan mimpi di siang hari.
Mulailah menjadi dirimu yang sebenarnya.
Dan kedua, selalu ingat bahwa orang bodoh mungkin bisa menipu.
Oleh pakaian dan penampilannya.
Tetapi kata-katanya akan segera menunjukkan siapa dia sebenarnya.
Keledai mengerti apa yang dikatakan monyet kepadanya.
Dan kemudian mengangguk sedih pergi ke arahnya.
Sejak saat itu, dia melepaskan ambisi konyolnya dan bekerja keras.
Berhati-hatilah, aku pernah menjadi raja.